Baik, kita akan bergabung dengan koresponden CNN Indonesia Ruli Kurniawan yang saat ini berada di Taman Makam Pahlawan Kalibata. Ruli, bagaimana persiapan pemakaman?
Ani Yudhoyono yang kabarnya atau rencananya akan dimakamkan besok hari. Ruli. Ya, selamat sore Fani, dan Anda bisa lihat di belakang saya, ini adalah lokasi yang nantinya akan menjadi pesemayaman terakhir dari almarhumah Ani Yudhoyono.
Dan kita lihat di sini sejumlah pekerja masih terus menggali lokasi yang nantinya akan menjadi lokasi dikuburkannya almarhumah Ani Yudhoyono yang direncanakan esok hari.
Dan kalau kita melihat rencananya untuk proses penggalian ini sendiri akan selesai dilaksanakan sekitar pukul 5 sore nanti.
Dan kalau kita melihat lokasi ini adalah terletak di Blok M nomor 112.
Dan seperti Anda lihat, kalau kita melihat lebih agak jauh ke belakang lagi, kita akan melihat ada makam ataupun nisan dari almarhumah Ibu Ainun Habibie yang dimakamkan pada bulan Mei 2010 lalu.
Lokasi ini memang terletak cukup di depan dan dekat sekali dengan jalan setapak yang berada di pemakaman Kalibata ini sendiri.
Dan sejauh ini memang rencananya.
Proses penggalian terus berlangsung dan kita akan lihat nanti seperti apa kelanjutannya untuk mempersiapkan proses pemakaman esok hari.
Dan kalau kita bisa merekap sedikit pada tahun 2010 lalu ketika Ibu Ainun dimakamkan di Taman Makam Pahlawan Kalibata ini sendiri.
Susilo Bambang Yudhoyono yang kala itu menjadi Presiden Republik Indonesia juga bertindak selaku inspektur upacara pemakaman secara militer.
Dan untuk mengetahui lebih jelasnya bagaimana nanti persiapannya dan bagaimana pemilihan lokasi.
Ini saya sudah bersama dengan Bapak Hotman yang merupakan Direktur Kepahlawanan Kementerian Sosial Republik Indonesia.
Selamat sore, Pak Hotman.
Pak Hotman, untuk lokasinya sendiri di Blok M nomor 129 ini, apakah ini memang permintaan dari keluarga?
Ataukah memang sudah disediakan tempat-tempat tertentu untuk pemakaman bisa dikatakan mantan ibu negara ataupun juga untuk petinggi atau pejabat Indonesia ini sendiri, Pak?
Jadi dapat kami jelaskan bahwa yang menentukan posisi tempat itu adalah dari garnizon.
Karena proses pemakaman itu di bawah garnizon langsung.
Jadi kami informasikan bahwa tempat ini telah dicek oleh Kasgar maupun Dangar Garnizon langsung yang mengenai tempat ini.
Baik, jadi sudah ada koordinasi sebelumnya Pak ya. Dari
Dari Direktur Direksi Kepahlawanan Kemensos sendiri, kapan informasi itu didapatkan sebenarnya?
Jadi begini, saya katakan tadi bahwa informasi itu ini mengenai kewenangan yang menentukan itu di bawah garnizon langsung.
Kalau Kementerian Sosial ini seperti yang kita lihat bersama, kita menyiapkan lahan ataupun tempat akan dimakamkan ini dan nanti kita akan dipasang tenda langsung.
Malam ini juga akan dipasang tenda dan pasang karpet dan sebagainya.
Itu yang menjadi kewenangan Kementerian Sosial.
Mengenai tempat di mana dan seperti apa prosesi pemakamannya itu oleh Garnizon.
Baik, besok rencananya akan dimakamkan secara militer.
Dan informasi yang didapat dari Kementerian Sosial sendiri.
Kapan rencananya akan dilaksanakan proses pemakaman tersebut, Pak?
Jadi begini, bersama-sama tadi kita baik melalui televisi, kita ketahui bahwa besok pagi Ibu Ani ini almarhum akan dibawa ke Indonesia dan akan langsung ke Cikeas dan akan disemayamkan di Cikeas.
Baru nanti setelah sholat ba'da sholat zuhur akan langsung dibawa ke Taman Makam Pahlawan Utama Kalibata ini.
Dan akan dilangsungkan berarti prosesi untuk pemakamannya.
Dan semua akan sudah siap besok pagi di tempat ini.
Oke, berarti nanti malam bisa dikatakan tenda akan dipasang.
Kira-kira berapa kursi yang disiapkan untuk prosesi pemakaman besok, Pak?
Jadi nanti malam ini setelah ini kira-kira ini 3 jam ini.
Ini menggali lubang ini sekitar 3 jam.
Nanti setelah nanti malam akan kita siapkan tenda.
Tenda langsung kita siapkan kursi.
Mengenai banyaknya itu tidak bisa dipastikan.
Karena ini menyesuaikan dengan lekuk-lekuk yang ada di Taman Makam Pahlawan.
Mungkin di jalan-jalan setapak itu akan kita pasang.
Tenda, kursi, dan akan kita pasang tenda di tempat ini.
Baik, jadi sekarang persiapan terus dilakukan.
Penggalian terus dilakukan.
Nanti malam sudah akan didirikan tenda.
Dan mudah-mudahan besok siang ketika jenazah datang dari Cikeas,
Proses semua sudah selesai dilakukan.
Dan pemakaman dengan cara militer sudah bisa dilaksanakan.
Mudah-mudahan dengan lancar.
Baik, Fani kembali ke studio.
Baik, Ruli, satu lagi pertanyaan dari saya.
Bagaimana, apakah Anda juga mendapatkan informasi?
Terkait bagaimana penjagaan, pengamanan yang akan disiagakan atau akan dilakukan.
Terkait dengan prosesi pemakaman dari Ani Yudhoyono.
Ulang sekali lagi pertanyaan Anda, Fani.
Baik, Ruli, apakah Anda juga mendapatkan informasi
Terkait dengan bagaimana penjagaan, pengamanan prosesi pemakaman Ani Yudhoyono.
Yang rencananya akan dilakukan pada esok hari atau Minggu siang.
Mengingat mungkin saja banyak masyarakat.
Juga yang akan datang ke Taman Makam Pahlawan.
Untuk menyaksikan prosesi pemakaman.
Dan tentunya memberikan penghormatan terakhir kepada Ibu Ani Yudhoyono.
Saat ini memang hingga sore ini belum terlihat adanya pengamanan yang cukup.
Apa sih katakan cukup ketat.
Di sekitar wilayah Tambakan Kalibata ini sendiri.
Memang kalau kita masuk dari pintu depan.
Security ataupun petugas keamanan dari TMP Kalibata sendiri.
sudah mulai mencari
Tanyakan keperluan kita segala macam.
Dan memang kalau di sini sudah ada beberapa personil dari TNI.
Yang mulai berjaga-jaga, mungkin juga perwakilan dari Garnisum.
Yang mungkin melihat ataupun memantau bagaimana jalannya persiapan.
Untuk pemakaman almarhumah esok hari.
Terkait dengan pengamanan besok hari.
Memang belum ada informasi lebih lanjut seperti apa.
Karena memang koordinasi pengamanan langsung dengan Garnisum.
Namun yang jelas memang hingga saat ini belum terlihat adanya pengamanan.
Lebih lanjut lagi atau lebih yang bisa dikatakan cukup ketat.
Di Taman Kalibata ini sendiri.
Harapannya memang ketika besok mulai ataupun sudah menuju proses pemakaman secara militer ini.
Yang jelas pasti sudah ada beberapa lapis proses pengamanan yang ada di sini.
Dan juga mungkin saja akan ada penutupan beberapa lokasi ataupun jalan di sekitar wilayah Taman Kalibata ini sendiri.
Untuk mencegah tindak tindakan yang tidak diinginkan.
Dan juga untuk mungkin saja akan dilakukan pengaturan lalu lintas.
Dari ataupun menuju ke Taman Makam Pahlawan Kalibata ini sendiri.
Baik, terima kasih Ruli Kurniawan melaporkan langsung dari Taman.